Setelah mengundurkan diri sebagai Wali Kota Jakarta Utara, Rustam Effendi kini berkantor di Balai Diklat Provinsi DKI sebagai staf.
Posisi Rustam ini berdasarkan keputusan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Rustam dianggap cocok untuk memberikan pelatihan kepada pegawai baru.
Dengan posisi Rustam saat ini, tunjangan yang didapat selama menjabat sebagai wali kota menurun drastis.
Sementara itu, Badan Kepegawaian Daerah kini tengah menggodok 120 nama untuk dijadikan wali kota Jakarta Utara yang baru.
Ketika seseorang mengundurkan diri atau tidak diberikan lagi amanah sebagai pejabat eselon II.
Memang drastis ya dari sisi pendapatan yang biasanya antara 70 sampai 75 itu ya.
Sekarang ini kira-kira 12.
Sampai 13 juta.
Itu saya kira Pak Rustam pasti sudah mempertimbangkan dari sisi pribadi beliau, keluarga juga.
Saya tanya memang apakah sudah sampaikan kepada keluarga, sudah.